Partai Nasdem akan menentukan calon presiden untuk Pilpres 2024 pada forum Rakernas Juni mendatang.
Akan ada tiga nama capres yang diusulkan pengurus daerah kepada Ketua Umum Nasdem Surya Paloh.
Nama Gubernur DKI Anies Baswedan, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menguat di internal Partai Nasdem.
Ada apa di balik manuver Nasdem yang lebih awal mencuri panggung menjaring capres padahal Pilpres masih 2 tahun lagi?
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua DPP Nasdem Willy Aditya.
Selamat sore Nana, salam sehat ya.
Maaf lahir batin, selamat Lebaran.
Dan Direktur Eksekutif Indo Strategy Khoirul Umam. Selamat sore, Mas Umam.
Selamat sore Mbak Nana, selamat sore Bang Willy.
Selamat sore Mas Umam.
Oke, langsung saja saya mau tanya ke Bang Willy.
Bang Willy, ini Partai Nasdem kabarnya akan
Menyodorkan nama-nama capres 2024 sedang menjaring dan akan dibawa nanti pada forum Rakernas Juni mendatang.
Kenapa secepat itu Nasdem menjaring nama capres padahal pemilu masih 2 tahun lagi?
Ini beda sekali dengan apa yang terjadi 10 tahun lalu, 5 tahun lalu.
Ini Nasdem tampaknya yang sekarang lebih cepat persiapannya untuk menjaring nama capres.
Yang pertama adalah ini sebuah exit strategi.
Ketika Partai Nasdem tidak bisa menghelat konvensi.
Jadi yang harus kita remind, yang harus kita ingat lagi.
Awalnya kan Nasdem berniat untuk menggelar konvensi.
Tapi prosesnya ternyata sangat complicated sekali.
Sehingga Nasdem sedari awal selalu mencoba mengantitesa politik last minute ya.
Karena kita tidak ingin membeli kucing dalam karung dan.
Yang kedua adalah ini sekaligus proses pembelajaran politik kepada publik.
Biar publik memiliki kejelasan siapa yang diusung oleh partai.
Jadi dua argumentasi ini, dua standpoint ini yang kemudian dikedepankan oleh Nasdem.
Jadi bagaimana kandidasi itu menjadi pilar dalam kita berdemokrasi, Nana.
Ini adalah exit strategy.
Karena Partai Nasdem gagal menggelar konvensi yang sempat digagas begitu.
Bang Willy, apakah kemudian selain sebagai exit strategi karena gagal menggelar konvensi,
Menjaring capres sejak awal menjadi strategi Nasdem untuk mendongkrak elektabilitas partai?
Ya, itu satu hal yang saya katakan.
Sejauh ini kita masyarakat yang masih tergantung kepada figuritas ya.
Asosiasi figur kepada partai yang sejauh ini Nasdem partai yang terbuka, Nana.
Mungkin Nana ingat bagaimana Nasdem mengusulkan sekian banyak tokoh di dalam pilkada.
Bahkan Nasdem rela untuk mereka tidak menjadi bagian dari Partai Nasdem.
Prinsip yang digarisbawahi oleh Pak Surya, Nasdem ini partai yang open, partai publik.
Kalau toh nanti ada efek koktail ya, koktail efek kepada Nasdem itu suatu hal yang biasa saja ya.
Itulah proses politik.
Tapi kan Nasdem tidak bisa sendirian, Nana.
Ini kan membangun koalisi.
Artinya koktel efek itu didapatkan oleh partai pengusung yang lainnya juga.
Jadi itu sebuah pendekatan yang niscaya.
Yang kedua yang harus kita lihat adalah bagaimana membangun chemistry.
Bahwasanya nanti koalisi itu tidak tergantung pada proses transaksional semata mata.
Jadi bagaimana membangun visi misi itu secara bersama-sama.
Sehingga pemerintahan yang nanti dibangun itu memiliki sebuah senyawa yang benar-benar kental ya.
Untuk kemudian apa sih cita-cita kita, apa sih gagasan kita, apa sih konsep kita.
Jadi selama ini kita terlalu tergantung.
Kepada figur saja.
Tapi lupa untuk kemudian mematangkan bagaimana konsep ketika memerintah.
Diakui tadi Mas Umam oleh Bang Willy bahwa selain menjadi exit strategy karena gagal menggelar konvensi.
Nasdem juga akan menikmati kotel efek begitu ya.
Karena faktor figur dari capres-capres ini pastinya akan memberikan pengaruh elektoral.
Kepada partai partai politik yang mengusungnya.
Salah satunya adalah Nasdem sebagai pengusung pertama kali ataupun pengusung awal.
Tapi selain itu analisanya Mas Umam dengan strategi Nasdem yang mencuri panggung lebih awal pagi-pagi sudah menjaring nama capres.
Padahal pemilunya masih 2 tahun lagi ini.
Seperti apa sih, Mas Umam?
Mbak Nana, sebenarnya kalau misal kita lihat dari perspektif timeline.
Sebenarnya ini sudah sangat mepet sekali.
Artinya kita hanya punya waktu itu hanya sekitar 1,5 tahun.
Karena September 2023 itu harus sudah menyodorkan nama.
Artinya kalau misal kemudian sekarang.
Misalnya Nasdem mencoba untuk membangkitkan spirit.
Bukan hanya sebagai partai papan tengah.
Tetapi juga memiliki mentalitas sebagai imam.
Tidak lagi kemudian menjadi makmum terus.
Nah, oleh karena itu.
Apa yang dilakukan oleh Nasdem saya pikir patut diapresiasi.
Sehingga kemudian bisa membangkitkan satu pola koalisi yang lebih genuine.
Terutama untuk keluar dari faksi faksi yang selama ini.
Terbentuk secara kuat.
Dari pilpres atau pemilu di 2014 dan 2019.
Yang notabene dipengaruhi oleh dua kekuatan besar, yaitu PDIP dan juga Gerindra.
Oleh karena itu kalau misal di level ini.
Pak Surya Paloh dengan Nasdem kemudian membangun koalisi.
Misalnya kemarin sudah ada meeting terakhir ya.
Misalnya dengan Mas Ahaye dari Partai Demokrat.
Saya pikir ini bisa menjadi satu gerbong kekuatan koalisi moderat.
Yang kemudian bisa keluar dari faksi faksi yang cukup mainstream.
Dan saya pikir monoton selama ini.
Jadi saya pikir ini cukup prospektif, Mbak Nana.
Oke, ini patut diapresiasi.
Sebagai pemecah kebuntuan koalisi koalisi yang sebelumnya sudah terbentuk.
Jadi bisa terbentuk koalisi baru begitu yang lebih fresh.
Begitu kalau saya bisa simpulkan tadi apa yang disampaikan oleh Mas Umam.
Tapi saya mau tanya ke Bang Willy.
Apakah kemudian itu betul bahwa menentukan ataupun menjaring lebih awal nama-nama capres?
Itu sebagai.
Bagian dari strategi untuk mengikat koalisi dengan partai-partai lain.
Sebelum start pemilu dimulai?
Apa yang ditandaskan Mas Umam tadi secara timeline itu sudah terjawab, Nana.
Jadi kita kalau merefleksikan catatan demokrasi kita.
Proses kandidasi kita itu tersandra, Nana.
Nah, jadi dari awal kenapa Nasdem ingin menggelar konvensi?
Biar kemudian proses kandidasi untuk menjadi calon presiden itu.
Open access milik semua orang.
Tidak hanya milik kalangan tertentu atau milik jabatan tertentu.
Kalau sekarang kan benar-benar kita suka tidak suka, senang tidak senang.
Benar-benar tersandra oleh rejim elektabilitas, Nana ya.
Ini yang kemudian coba dipatahkan oleh Nasdem.
Nah, dari awal kenapa proses kemudian ini bergulir?
Biar kemudian kita ini tidak beli kucing dalam karung, Nana.
Itu jejak rekam itu menjadi satu hal yang mutlak ketika kita menyodorkan siapa sih yang akan kita tawarkan kepada publik.
Maka kemudian mekanisme yang disusun oleh Partai Nasdem di dalam Rakernas nanti.
Seperti apa yang disampaikan oleh cuti prolog tadi adalah.
Dari bawah setiap dewan pimpinan wilayah.
Lalu kemudian komisi rekomendasi.
Mengerucutkannya menjadi tiga nama diserahkan kepada Pak Surya Paloh, Ketua Umum.
Untuk kemudian ditentukan siapa satu namanya.
Ini kami juga sedang menyusun timeline-nya.
Kapan kemudian dari tiga nama di Rakernas itu menjadi satu nama.
Nah, proses yang sangat mutlak adalah bagaimana melakukan dialog dengan partai-partai.
Untuk bersepakat siapa dari antara tiga ini yang akan diusulkan.
Jadi itu yang kemudian proses dan dinamika.
Anda percaya tidak bahwa ini munculnya dari aspirasi akar rumput?
Kemudian dibawa ke atas.
Atau memang dari awal sudah di set ada nama namanya?
Yang sudah muncul di semua lembaga survei.
Kemudian punya kedekatan dengan partai.
Sebetulnya itu sudah ada di lingkaran elitnya Partai Nasdem.
Tapi dibuat seolah olah itu bottom up saja.
Mbak Nana, saya pikir proses politik ini itu menunjukkan ada satu sinyal.
Yang cukup kuat.
Yang dimunculkan oleh elit di Partai Nasdem sendiri sebenarnya.
Jadi ini bagian dari agenda setting.
Yang kemudian dilakukan seolah olah kemudian bottom up.
Tetapi saya yakin.
Proses bottom up itu tidak akan terfollow up dengan baik.
Tanpa kemudian memiliki cantolan yang memadai pada level elitnya.
Nah, oleh karena itu saya pikir dalam konteks strategi.
Dengan skema yang sekarang misal mau diajukan tiga nama.
Kemudian nanti dalam proses timeline tertentu.
Kemudian diputuskan menjadi satu nama.
itu akan lebih make sense
Karena kalau misal melakukan konvensi.
Maka Partai Nasdem memiliki tanggung jawab politik yang lebih besar.
Untuk menyukseskan satu nama.
Pada rentang waktu yang mungkin lebih jauh.
Untuk dilakukan proses pemenangan.
Tetapi kalau misalnya kemudian dalam tahap ini.
Diajukan tiga nama.
Kemudian nanti dilihat mana yang visible.
Untuk dilakukan proses komunikasi.
Untuk pembentukan koalisi dan lain sebagainya.
Saya pikir itu akan lebih make sense.
Secara strategi politik.
Nah, oleh karena itu.
Beberapa nama yang kemarin menguat ya.
Bang Willy, karena tadi sudah disinggung oleh Mas Umam ya.
Soal nama-nama, sejauh ini siapa sih nama-nama capres yang muncul di akar rumput?
Yang akan dibawa ke Ketua Umum Nasdem Surya Paloh?
Saya sudah baca namanya di beberapa media.
Ya, nama itu belum ada, Nana ya.
Gini, Nana, jak kita.
Sebenarnya mengkonfirmasinya gampang ya.
Nasdem ini kan partai yang terbuka.
Bahkan tadi kalau merujuk statement Nana ya.
Kami misalnya ketika mengusung Ridwan Kamil jadi calon gubernur.
Beliau tidak masuk Partai Nasdem ya.
Dan kemudian Nasdem berikhtiar untuk kemudian mencukupi dukungan perahunya.
Jadi proses
Itu yang dilakukan.
Jadi kita sadar betul tidak bisa mengusung sendiri.
Maka kemudian tiga nama itu menjadi sebuah hal yang worth it ya.
Siapa nama-namanya? Ya tergantung teman-teman di wilayah.
Sejauh ini siapa, Bang Willy?
Yang melibatkan tiga elemen.
Satu yang elemen hari ini yang sangat dominan adalah lembaga riset ya.
Kami libatkan karena kami sudah melakukan riset 80 dapil.
Maka kemudian siapa yang cocok dengan setiap dapil, siapa aspirasinya.
Jadi ini bukan bim salabim, abrakadabra, sudah ada namanya lalu disodorkan, bukan.
Jadi nanti di dalam Rakernas bisa lebih namanya pasti karena apa, masing-masing wilayah akan mengusulkan sesuai dengan.
Bang Willy, yang sudah beredar di wilayah siapa saja?
Bang Willy, yang sudah beredar di wilayah siapa saja yang ada nama-namanya di lembaga survei?
Gini, tadi kami dari Bapilu baru mengirim surat edaran bagaimana mekanisme mengusulkan nama-nama tersebut.
Jadi kalau sejauh ini yang berkembang itu lebih kepada spontanitas.
Tapi secara mekanisme kelembagaan, kepartaian, nanti mereka baru akan menyampaikan itu di dalam forum Rakernas sendiri, Nana.
Sebelum janur kuning berkembang di depan rumah.
Semua dinamika, semua manuver, semua jungkir balik itu pasti terjadi.
Itu sebuah keniscayaan saja, Nana.
Kita akan bahas nanti karena Bang Willy tidak mau sebut siapa nama-namanya.
Saya yang akan sebut nama-namanya.
Saya akan minta Mas Umam nanti untuk menganalisa potensi nama-nama calon presiden yang mungkin beredar di akar rumputnya Partai Nasdem.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Tadi Bang Willy tidak mau menyebut siapa nama-nama yang beredar.
Saya akan tanya ya sekali lagi ke Bang Willy.
Berdasarkan konfirmasi yang didapatkan oleh cnnindonesia.com, ada beberapa nama.
Ketua DPW Nasdem Jawa Barat.
Saan Mustafa menyebut bahwa sudah menentukan pilihan kepada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Kemudian Ketua DPW Provinsi Aceh Taufiqulhadi juga menyebut bahwa dia mendukung ataupun mereka mendukung Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Anies didukung selain oleh Jawa Barat dan juga Aceh, ada Jakarta dan juga Banten.
Selain nama Anies juga muncul nama Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah, dan juga Erick Thohir.
Kemudian ada Panglima TNI Andika Perkasa.
Jadi itu nama-nama yang muncul atau itu nama-nama yang asal diberikan oleh ketua DPW Anda?
Nama-nama itu pasti akan muncul banyak sekali.
Ini kan kita belum lihat dari timur, dari Papua.
Mekanismenya nanti akan disampaikan di dalam forum Rakernas, Nana.
Jadi saya sekali lagi tadi tandaskan bahwasannya.
Kalau toh ada inisiatif-inisiatif itu tentu merupakan refleksi dari dinamika dari hasil survei.
Ya.
Tapi bagaimana proses pengerucutannya?
Saya baru bersurat tadi, Nana ya.
Kepada semua DPW membuat surat edaran.
Bagaimana mekanisme pengusulan nama-nama dari setiap DPW di dalam Rakernas.
Yang nanti akan kita buat aturannya lalu kemudian mengerucut pada tiga nama.
Jadi sejauh ini itu suatu hal yang wajar saja.
Jadi nama-nama itu mengerucut ya?
Anies, Ganjar, Andika Perkasa, dan juga Erick Thohir.
Pastinya menjadi sangat terbuka, Nana.
Oke, jadi nama-nama itu mengerucut ya.
Anies, Ganjar, Erick Thohir, dan Andika Perkasa.
Itu memang ada beredar di akar rumput pengurus Nasdem.
Ya, itu dinamika aja, Nana ya.
Bagaimana formal secara kelembagaan nanti kita lihat di Rakernas.
Dan mungkin nama-nama yang beredar lebih dari tiga ya.
Nanti tugas kami di steering committee mengerucutkan menjadi tiga.
Lalu diserahkan kepada Ketua Umum Pak Surya Paloh.
Untuk dipegang lalu kemudian didialogkan dengan partai-partai pengusung.
Lalu menjadi satu nama.
Baik, baik. Mas Umam, bagaimana kemudian Anda membaca ini Bang Willy sebagai Ketua DPP Bapilu tampaknya sangat berhati-hati sekali begitu ya.
Tapi kalau kita baca pernyataan dan juga konfirmasi dari Ketua DPW Aceh, Ketua DPW Jawa Barat, kemudian Jakarta, Banten sudah menyebut nama Gubernur DKI.
Kemudian muncul nama Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah, ada Panglima TNI Andika Perkasa.
Bagaimana kemudian membaca peluang nama-nama tersebut diusulkan sebagai capres Nasdem, Mas Umam?
Mbak Nana, kalau misal dilihat dari aspek elektabilitas, memang sejumlah nama yang tadi disebutkan, misalnya Mas Anies, kemudian Pak Ganjar Pranowo, itu relatif kemudian memiliki basis pemilih loyal yang cukup kuat.
Sehingga elektabilitasnya most likely itu relatif pada angka 1, 2, atau bahkan 3.
Nah, tetapi kemudian nama-nama yang lain itu relatif kurang begitu memadai.
Aspek elektabilitas. Baik misalnya Erick Thohir, kemudian Pak Andika Perkasa misalnya, dan juga yang terakhir misalnya kita sebut Pak Prabowo.
Kalau misalnya kita lihat, memang hampir kecil kemungkinan Nasdem mengusung Pak Prabowo.
Kalau misal Pak Prabowo kembali masuk dalam Pilpres di 2024.
Karena saya pikir positioning dalam konteks etika berpolitik, kemudian komitmen berdemokrasi dalam konteks eksploitasi politik identitas.
Kita masih ingat di 2019 lalu, sikap dari Pak Surya Paloh juga cukup firm, sangat tegas ketika menolak eksploitasi politik identitas.
Dan waktu itu diekspresikan oleh gerbong dari kekuatan politik Pak Prabowo Subianto.
Nah, kemudian yang visible memang ada tiga. Kemarin saya menyampaikan ke teman-teman media.
Yang pertama adalah Mas Anies Baswedan, yang kedua Pak Ganjar Pranowo, dan yang ketiga yang memiliki kedekatan secara personal dengan lingkaran di teman-teman Nasdem adalah Mas Erick Thohir.
Tetapi problemnya, kalau misal Pak Ganjar Pranowo, maka kemudian harus berhadapan face to face dengan PDIP.
Kita tentu tidak tahu, memang secara basis pemilih loyal cukup kuat, terutama di wilayah Jawa.
Tetapi kalau misal PDIP sendiri tidak memberikan restu politik kepada Pak Ganjar, maka Pak Ganjar berpotensi mengalami bubble phenomenon electability.
Artinya dia cepat membesar tetapi juga cepat mengempis.

Oleh karena itu kemudian kita

Apakah Pak Erick Thohir cukup memadai?
Dari aspek elektabilitas relatif tidak begitu memadai atau belum memadai.
Tetapi dari aspek logistik tentu bisa dikalkulasi.
Nah, tetapi oleh karena itu, dua alternatif nama itu relatif kurang mewakili karakter dari Nasdem itu sendiri.
Maka yang mungkin memiliki kemungkinan lebih besar adalah Mas Anies Baswedan.
Memang dia salah satu deklarator, saya masih ingat itu.
Nasdem dulu ya sebelum bertransformasi menjadi partai politik gitu.
Nah, kemudian pada saat yang sama, saya melihat juga Pak Surya Paloh relatif memiliki keberanian untuk mengambil resiko.
Berkali kali dalam sejumlah forum beliau mengatakan misalnya berani untuk berada di luar pemerintahan.
Jadi kalaupun kemudian mengusung atau mengangkat misalnya Mas Anies Baswedan dalam porsi sebagai pilpres dalam capres ini.
Saya pikir itu akan menjadi sebuah panggung yang baik bagi Nasdem.
Kalau misal kemudian menang, Nasdem sendiri akan mendapatkan coattail effect atau efek ekor jas dalam konteks elektabilitas.
Dan itu menjawab kebutuhan Nasdem yang saat ini dari aspek tren elektabilitas relatif mengalami penurunan dibanding dari tahun 2019 yang lalu.
Tetapi kalaupun semisal kalah, saya pikir Pak Surya Paloh sendiri sudah mencoba untuk mengantisipasi itu.
Dan memitigasi itu dengan baik dengan statement komitmennya dalam konteks kompetisi berdemokrasi.
Nah, tetapi Mbak, saya ingin menggarisbawahi, kalau kita pikir-pikir, Pak Surya itu termasuk tokoh politik senior yang memiliki kekuatan sentuhan tangan dingin.
Artinya hampir semua capres yang dipegang oleh Pak Surya dalam fase transisi kepemimpinan most likely berhasil.
Pak SBY. Yang Pak SBY waktu itu berada di luar pemerintahan dan ternyata menang.
Kemudian oke lah memberikan dukungan. Kemudian 2014 Pak Surya Paloh mendukung Pak Jokowi.
Yang juga waktu itu relatif newcomer, ternyata menang.
Dan kemudian kalau misal ini nanti memegang satu nama, let's say siapa pun, misalnya Mas Anies atau Pak Ganjar, meskipun tadi berpotensi.
Menghadapi resistensi politik yang besar.
Maka chance untuk menang kalau melihat dari sejarah potensi menangnya relatif cukup terbuka di situ.
Oke, ini keoptimisannya Mas Umam ini sangat menarik sekali untuk dicermati ya.
Tapi Bang Willy saya ingin tanya ya, seberapa yakin Nasdem bahwa capres yang diusung ini tidak terkalahkan?
Dalam kontestasi Pilpres 2024.
Yang memiliki jawaban itu cuma Gusti Allah saja.
Elektabilitas itu menjadi satu indikator ya.
Tapi tentu dibutuhkan strategi, dibutuhkan hal yang lain.
Maka kemudian kita akan mencoba melihat ada kata pepatah, condong selera ke yang enak, condong mata ke yang indah, dan condong posisi ke yang menang ya.
Itu tentu menjadi preferensi kami di Partai Nasdem.
Oke.
Partai yang terbuka, partai yang rasional.
Posisi itu yang kemudian tidak menjadi handicap Pak Surya dalam menentukan siapa capresnya.
Jadi bagaimana posisi itu ya tentu mengarah ke sana.
Jadi bagaimana untuk menang, ya ini sebuah kompetisi.
Menang kita siap menang, tentu juga siap kalah.
Pak Surya berulang kali selalu menandaskan di dalam berkompetisi kita tidak semata-mata siap menang, tapi juga siap kalah.
Itulah keniscayaan dalam berdemokrasi dan berkompetisi.
Nah, tapi sejauh mungkin kita melakukan well prepare.
Sun Tzu mengatakan perencanaan yang matang itu menjadi penentu dari proses kemenangan.
Maka sejauh sedini mungkin Partai Nasdem melakukan pematangan rencana-rencana aksi.
Oke, Bang Willy, saya harus tanya ya pertanyaan ini, tapi singkat saja karena waktu kita tidak banyak begitu ya, sudah mau habis.
bang willy kalau ada nama gubernur dki jakarta apa yang akan dikatakan
Nama Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang menguat di internal, ada nama juga Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo yang juga muncul dari akar rumput.
Tapi Ganjar Pranowo adalah kader dari PDI Perjuangan.
Apakah kemudian Nasdem akan meminta izin kepada PDI Perjuangan ketika akan mengusung ataupun memunculkan nama Ganjar sebagai capres dari Nasdem?
Ya, ini mekanisme yang sedang kami matangkan, Nana.
Tentu tiga nama itu tidak bisa hanya kita klaim, tentu harus mendapatkan konfirmasi dari yang bersangkutan.

Nanti setelah tiga nama itu muncul, kami akan melakukan konfirmasi.
Nah, dalam proses ini berjalan tentu nama-nama yang sudah berkembang di DPW ini kami membuka komunikasi dengan mungkin lebih dari tiga nama untuk kemudian bagaimana nanti kesediaan masing-masing ketika kami launching tiga nama itu.

Jadi kita tidak mungkin, kita ini kan masyarakat yang penuh etika, ada unggah-ungguhnya, berjenjang naik bertangga turun, nggak mungkin hanya asal klaim semata-mata.
Kalau yang bersangkutan tidak berkenan, tentu itu jadi catatan bagi kami dalam proses menentukan dukungan, Nana.
baik baik kita tunggu nanti bagaimana konstelasi politiknya sangat menarik sekali tujuh belas juni dua ribu dua puluh dua partai nasdem akan menjadi partai pertama yang menorehkan langkah ataupun strategi dalam pembangunan
Partai Nasdem akan menjadi partai pertama yang menorehkan langkah ataupun strategi dalam pemilu presiden 2024.
Siapa nama-nama yang akan dimunculkan, tiga nama itu apakah betul nama-nama yang tadi kita bahas dalam dialog? Semua waktu yang akan membuktikan nanti tanggal 17 Juni kita akan undang Bang Willy lagi dan juga Mas Umam.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini. Ada Ketua DPP Nasdem Willy Aditya dan juga Direktur Eksekutif Indo Strategik Khairul Umam.
Terima kasih Mas Umam dan juga Bang Willy, sehat selalu.
Sehat selalu, Nana.
Dan simak informasi selengkapnya usai jeda, kami masih akan kembali dengan beragam informasi lainnya.